Cekcok dengan istri, suami nekat membakar rumah mertuanya di Makassar, Sulawesi Selatan.
Aksi pelaku terekam CCTV dan sempat membuat panik warga sekitar.
Pria ini nekat membakar rumah mertuanya di Jalan Satanga Lorong, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Jumat dini hari.
Usai melakukan aksinya, pelaku langsung kabur menggunakan sepeda motor.
Peristiwa ini sempat membuat panik warga.
Dengan peralatan seadanya, warga pun langsung memadamkan api sebelum semakin membesar.
Belum diketahui pasti apa penyebab pelaku nekat membakar rumah mertuanya.
Tapi pihak keluarga menduga akibat perselisihan dengan sang istri.
Pelaku yang saat ini masih dalam pengejaran pihak polisian diketahui merupakan seorang residivis kasus pencurian.
Dari Kiden sudah melakukan olah TKP.
Olah TKP dan untuk pelaku sendiri saat ini masih dalam pencarian.
Untuk identitas sudah diketahui dan juga emang pelaku ini merupakan residivis.
365. Kejadian sekitar tahun
2020. Kaitannya dengan pemilik rumah sebagai apa dia, Bang?
Jadi pemilik rumah sebenarnya adalah mertuanya.
Jadi si pelaku ini ada masalah dengan istrinya.
Mungkin hilap dan sebagainya, berupaya melakukan pembakaran.